Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto dan Ketua Umum PDI Perjuangan melakukan silaturahmi politik membahas kondisi politik tanah air.
Topik pembicaraan membahas dukungan terhadap pemerintahan Jokowi JK dan peta politik pemilihan gubernur DKI Jakarta.
Setya Novanto hadir didampingi Sekjen Partai Golkar Idrus Marham dan Wasekjen Nurul Arifin.
Sementara dari PDI Perjuangan, Megawati Soekarno Putri didampingi Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristanto, Wasekjen Ahmad Basarah dan Utut Adianto.
Pertemuan digelar tertutup selama 2 jam di kediaman Megawati.
Golkar dan PDI Perjuangan sepakat terus mengawal program pemerintahan Jokowi JK dan menciptakan suasana damai menjelang pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Golkar juga berjanji terus mendukung pasangan Ahok Jarot meski Ahok telah ditetapkan sebagai tersangka.
Berkaitan dengan komitmen untuk menciptakan suasana yang sejuk, wajar di dalam setiap pilkada.
Yang namanya partai politik pasti ingin memenangkan jagonya, itu disampaikan oleh Ibu Mega.
Tetapi mari kita junjung tinggi demokrasi dari rakyat oleh rakyat dan untuk rakyat. Kita taati aturan main.
Sehingga terhadap segala sesuatunya terkait dinamika berkaitan dengan demonstrasi, kami percayakan sepenuhnya kepada pemerintah.
Kita melakukan langkah-langkah komitmen bersama untuk Indonesia damai, aman, dan tentram.
Serta membangun komitmen bersama, yaitu dalam menghadapi pilkada-pilkada.
Dalam masalah-masalah yang berkaitan Pilkada DKI, semua kita komitmen mendukung Saudara Ahok.
Dan segala suatu masalah hukum kita serahkan kepada pihak-pihak yang berwenang.
Itu yang tentu yang kita lakukan bersama dengan Ibu Mega.